Sabtu pagi, puluhan relawan dan tenaga medis Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet.
Tampak serius menyimak instruktur teknologi informasi.
Mereka sedang menjalani pelatihan sistem teknologi informasi yang diterapkan di rumah sakit khusus COVID ini.
Sebagai rumah sakit khusus COVID terbesar di Asia Tenggara,
Kebutuhan sistem teknologi informasi terintegrasi tidak bisa ditawar lagi.
Teknologi informasi ini sangat membantu mulai dari data pendaftaran pasien,
Kebutuhan obat, perawatan, gizi, hingga ketersediaan ruangan ICU dan kamar.
Jika dikerjakan secara manual, maka akan terjadi kesalahan yang bisa berakibat fatal.
Ini kan input data pasien nih. Siap. Data pasien itu kan sesuatu yang rahasia, sedangkan si penginput datanya adalah orang yang berbeda-beda. Bagaimana menjamin keamanan dari data si pasien ini? Oke. Terkait data pasien tersebut ada dua faktor, Pak. Dari faktor IT, kita memiliki satu perjanjian khusus dengan para tim kita yang ada di IT ini.
Untuk menandatangani fakta integritas untuk kerahasiaan data.
Sedangkan untuk dari sisi nakes dan relawan.
Saya percaya mereka juga memiliki satu kode etik memang diterapkan di dalam Wisma Atlet ini. Kode etik mungkin ya, yang

Kerahasiaan data yang sangat inilah krusial.
Nah, ini kan data ini juga kan terkonek gitu ya.
Artinya ada semacam sistem internet atau apa?
Keamanan dari serangan luar seperti apa?
Untuk menjamin keamanan dari serangan luar, hacker atau apa.
Oke, untuk menjawab hal tersebut memang kita sudah persiapkan dari sisi infrastruktur.
Dan dari sisi aplikasi sendiri sudah dilengkapi dengan sistem keamanan.

Juga beberapa dari tim kita juga memiliki pengetahuan sangat mendalam dalam hal cyber security tersebut.
Dan memang report dari sisi cyber security tersebut juga sudah kita laporkan ke Pak Dokter Tugas sebagai koordinator.
Artinya dijamin aman lah ya begitu.
Dan ada dari tim IT-nya yang selalu memantau adanya serangan.
betul sekali pak

Jadi itu sebab dukungan kami bukan hanya sebatas.
Training terhadap nakes dan relawan, tapi juga terhadap infrastruktur, jaringan, dan security.
Untuk menjalankan sistem teknologi informasi ini dibutuhkan setidaknya 50 orang per shift per menara perawatan.
Jumlah ini masih ditambah 10 orang tenaga pendamping dari konsultan teknologi informasi.
Semua data yang terinput bisa diakses oleh tiap bagian yang memerlukan, sehingga penanganan perawatan pasien bisa lebih tepat dan cepat.
Ya, tentunya kalau datanya tepat, kemudian tentunya kan hasilnya juga akan akurat.
Kalau datanya salah nanti kan bisa, kalau manual semua kan repot.
Kalau manual tanpa IT, manual kan repot.
Orang yang masuk tanggal sekian, tanggal sekian, namanya sama, itu aja sudah bingung.
Dengan adanya sistem IT yang dipakai di Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet ini, ya jelas memudahkan untuk identifikasi juga.
Hingga kini Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet masih merawat ribuan pasien.
pemanfaatan teknologi informasi membuat perawatannya lebih cepat
Bisa dilakukan dengan efisien dan efektif.
Iwan Hermawan, Denny Irvan, Jakarta.